Pemberlakuan skema pembatasan jumlah kendaraan dengan aturan ganjil genap di 25 ruas jalan di DKI Jakarta.
Membuat pihak Stasiun Bogor mengantisipasi lonjakan jumlah penumpang.
Dengan berakhirnya masa sosialisasi aturan ganjil genap di sejumlah ruas jalan di DKI Jakarta,
Petugas memprediksi jumlah penumpang yang menggunakan KRL akan meningkat.
Sejak pukul 5 waktu Indonesia Barat, antrean penumpang telah mengular di Stasiun Bogor.
Sebagian besar penumpang mengaku hendak berangkat menuju Jakarta untuk bekerja.
Anne Purba hingga pukul 7 belum terjadi lonjakan jumlah penumpang yang signifikan.
Tercatat 6.000 penumpang melakukan perjalanan dari stasiun Bogor hingga pukul 7.
Meski demikian, PT KCI tetap melakukan antisipasi dengan menambah jadwal perjalanan.
Jadi sekarang kita perjalanan kita menjadi 900.
Artinya ini sudah mendekati normal kalau jumlah frekuensi perjalanan.
Walaupun penumpang kami masih sekitar 30-40%, kita menambah perjalanan ini agar social distancing makin bisa diterapkan.